Kecelakaan pesawat Lion Air nomor penerbangan JT610 rute Jakarta menuju Pangkal Pinang menarik perhatian negara tetangga.
Pemerintah Australia resmi melarang warganya menggunakan maskapai Lion Air.
Dilansir cnnindonesia.com, pemerintah Australia memutuskan melarang pejabat publik dan kontraktor untuk terbang menggunakan maskapai Lion Air.
Pernyataan ini dikeluarkan langsung oleh Kementerian Luar Negeri Australia di situs resminya.
Pernyataan ini menyusul kecelakaan pesawat Lion Air yang jatuh di perairan Karawang tidak lama setelah lepas landas dari Bandara Soekarno-Hatta.